Ada yang ketinggalan?
Ojak numpang pipis.
Kan di jalanan bisa.
Jangan di jalanan, Mak.
Soalnya bikin jalanan jadi bau.
Bang, tuh, Bang.
Iya, sampai, Bang. Bentar ya, Bang ya.
Mau ada acara, Bu?
Di rumah ibu.
Itu belanjanya banyak.
Sekiranya ada acara.
Ya, kasih ya, Bang.
Emak ada nggak, Pok?
Kali aja mau menyuruh saya.
Nggak ada pesanan kue.
Kalau nggak ada pesanan kue.
Saya mau beres-beres dulu deh.
Jadi kalau mau nyuruh saya gampang.
Kan tadi saya udah bilang.
Gue tahu satu.
Lo kan datangnya sendirian.
Di pangkalan masih rame penumpang.
Ya, kadang rame, kadang sepi.
Kalau rame banget juga ojak kagak bisa ngopi kan.
Mak, kalau belum ada pesanan tadi mau beres kamar dulu ya.
Pesenannya udah ada, Pok.
Tempo hari di rumah malu ada ular, Jak.
Iya, tahu masuk dari mana.
Kalau ular biasanya demen sama yang tempat anget.
Pak Odi juga ngomongnya begitu, Pak Ji.
Lu kenapa, Jak?
Jangan di sini, di rumah lu aja.
Kalau lu buang di sini, jalanan jadi bau.
Ada yang ketinggalan?
Kan di jalanan bisa.
Jangan di jalanan, Mak.
Soalnya bikin jalanan jadi bau.
Mot, lu enak dong sekarang, nggak naik turun bis lagi.
Ya enak-enak, Mas Pur.
Emang sih di sini enak, gak capek turun naik bis.
Tapi sepi yang beli.
Mot, lu kan baru berapa hari buka lapak di sini. Belum banyak yang tahu.
Ya, kalau gini terus bisa habis modal gua.
Lu mau dagangan lu rame?
Ya mau, gimana caranya, Mas Pur?
Lu bikin pengumuman, beli satu, dapat satu.
Ya, bisa tambah rugi dong gua.
Mot, kan gue bilang beli satu dapat satu.
Kecuali gue bilang beli satu dapat dua, itu baru lu rugi.
Kayaknya ada suara Bang Ojak, Mak.
Terus sekarang Bang Ojaknya ke mana?
Oh, kamar mandi.
Bang Ojak mandi lagi.
Itu udah rusak, udah gak bisa nyala lagi.
Kalau rusak, udah kagak usah disimpan.
Jadi sarang nyamuk aja.
Kayaknya ini belum lama rusak deh, Bang. Baru berapa bulan aja.
Masih bisa dibenerin nih tukang servis.
Sayang duit ya.
Bang, bener juga kagak.
Ntar malah ada-ada aja.
Itulah rusak, inilah rusak.
Eh, lu jangan pikiran jelek sama kerjaan orang, Ojak.
Udah bang, bawa aja ke tukang servis.
Gak usah dibawa, biar abang aja ngerjain.
Ntar abang nyari solder dulu.
Ojek. Tolong anterin saya.
Mot, dagang itu kuncinya cuma satu, Mot.
Sabar nunggu pembeli.
Kalau kamu tahu, kamu udah berdoa apa belum?
Bang, antarin saya ke gang 7 ya.
Pur, mau saya apa kamu yang narik?
Gue lah, gue kan juga mau dapat duit.
Bur! Cang hijau!
Cendol manis dingin.
Bur, yang hijau.
Cendol manis dingin.
Kagak ada yang beli juga.
Bro, gue pesen ketoprak dah.
Buat situ.
Maklum, si Dedi lagi jadi bujangan.
ya stop terus
ya stop terus
Mantap.
Si Mas sudah lama ngojek?
Mau dapat tambahan penghasilan lagi nggak selain gojek?
Kalau mau, Mas.
Besok ketemu sama saya, ikut saya.
kita ketemu sama orang orang yang suka ngejek
Orang-orang yang sudah sukses dapat penghasilan tambahan.
Kerjanya nggak berat.
Bukan, tapi mirip seperti itu.
Gampang jalannya, Mas.
Maaf, Pak, bukannya nolak, tapi saya belum tertarik.
Mau minjem solder, lu punya kagak, Pur?
Nggak punya. Buat apaan?
Mau benerin radio sendiri?
Jak, kalau lu mau benerin radio, gue percaya.
Tapi kalau lu bisa benerin radio, gue nggak percaya.
Kalau tiap pagi begini, lu bisa jadi langganan si Indro, Det.
Bang, tukang bubur ke mana, Bang?
Abang jangan ngeledek dong.
Ngeledek gimana, Bang?
Masa tukang bubur segede gitu kagak kelihatan?
Mau beli berapa?
Yaudah bang, makan dulu aja, saya tungguin kok.
Nggak apa-apa kok. Tunggu ya.
Oh iya, Bang.